Kok ngelamun kayak gitu?
Ada jadwal meeting yang lupa buat besok.
Pasti dia kepikiran sama ucapan Pak Irfan tadi.
Pasti Mas Randy tertekan.
Mobil merah itu, Pak?
Buntuti itu, Pak.
Gimana ya, Pak?
Saya bayar lebih.
Ini helmnya, Pak.
Mungkin gue aja yang parno.
Aku udah makannya.
Loh, kok dikit banget makannya?
Aku udah kenyang, Ma. Aku capek mau tidur.
Yaudah, Mama anterin ke kamar ya. Yuk.
Aku sendiri aja deh.
Bener gak mau diantarin sama mama?
Gak usah, Ma. Kan aku udah gede.
Hati-hati ya. Selamat malam, sayang.
Din, Mama juga udahan makan ya.
Kamar dulu ya. Agak capek Oma.
Iya, mama tinggal ya.
Mama sama Rena kenapa sih? Kayak
Kok kayak lemes gitu ya?
Yaudah, abis ini aku cek Rena deh.
Kalau mama lihat aku batuk, pasti mama cemas.
Mama.
Sayang.
Masuk ya. Iya, Ma. Ya ampun, pinter banget sih. Hah? Udah ganti baju, bersih-bersih sendiri. Ih, pinter banget.
Anak mama ini. Sayang, serius mau tidur sendiri, nggak mau mama temenin? Gak usah, Mah, aku berani. Serius?
Mama bangga banget sama kamu. Nanti balon biru pasti juga bangga sama kakaknya. Nanti kalau.
Misalkan balon biru udah lahir, rasa sayang mama tuh gak akan pernah berkurang kok sama Rena.
Mama akan tetap selalu sayang sama Rena. Aku juga sayang sama Mama. Oh sayang. Ya udah. Nanti kalau
Jangan lupa berdoa.
Udah jam segini loh.
Makasih ya, Pak ya.
Box itu bukannya kamu tadi bilang sama Al?
Kok pakai itu?
Udah, Papa tenang ya.
Nanti biar mama ceritain di dalam.
Kita masuk ke dalam aja dulu yuk.
Kamu tadi keluar dari belakang?
Gak kepontal-pontal.
Aku baik-baik aja kan sekarang?
Nanti aku ceritain di dalam.
Jadi gitu ceritanya, Pak.
Jadi kamu sama Al.
Ngikutin peneror itu.
Kalian kok nekat banget sih?
Sebenarnya idenya Al.
Tapi seru sih.
Agak deg-degan juga sebenarnya.
Ma, lain kali jangan aneh-aneh deh.
Aku nggak suka.
Beneran aku gak suka.
Dan juga aku minta tolong kamu.
Karena itu penting buat aku.
Sama pentingnya seperti restu kamu.
Yang selalu mendoakan aku.
Supaya selalu sehat.
Dapat rezeki yang diridhoin Allah.
Itu sama pentingnya buat aku.
Semoga Al juga baik-baik aja, Ma.
Ini karena kita kan nggak tahu.
Penjahat seperti apa bosnya si Iqbal ini?
Ya, mudah-mudahan Al baik-baik aja, Pak.
Kok ngelamun kayak gitu?
Saya ngelamun kok.
Ada jadwal meeting yang lupa buat besok.
Pasti dia kepikiran sama ucapan Pak Irfan tadi.